Inilah video viral di media sosial yang melibatkan puluhan siswa SMA 1 Jonggat.
Kabupaten Lombok Tengah. Aksi joget massal merupakan kegiatan perpisahan kenaikan.
Kelas yang berlangsung hari Minggu silam. Dalam video, siswa SMA berjoget.
Di lapangan sekolah sambil diiringi musik yang dimainkan DJ perempuan.
Kegiatan yang kemarin itu memang yang viral ya, yang viral itu memang di luar sepengetahuan sekolah. Oh, tidak ada izin artinya ke sekolah?
Begini, mereka akan mempunyai dua model kegiatan. Yang pertama yang acara formal dan itu tidak.
Ada masalah di sana. Rabu kemarin, Polres Lombok Tengah memeriksa keterangan sejumlah saksi.
Termasuk kepala sekolah. Informasi di sana itu ada kegiatan syukuran bagi.
Alumnus ya, angkatan 2021 ya, angkatan 2021. Nah, namun demikian, untuk penanganannya di awal ya saat ini.
Kita sudah lakukan pemanggilan-pemanggilan. Di Surabaya, Eri Cahyadi, Wali Kota Surabaya, marah saat melihat warga
Di tengah antrean vaksin massal Rabu siang. Eri berteriak dari bawah tribun meminta warga untuk
Menjaga jarak. Yang atas, yang atas geser. Yang atas geser, biar yang bawah naik ke atas. Setelah dibantu petugas, antrean warga akhirnya dapat terurai. Vaksinasi COVID-19.
Yang digelar Pemkot Surabaya digelar hingga 11 Juli mendatang. Tim Liputan CNN Indonesia.